Halo, selamat malam. Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh buka-bukaan.
Mulai dari kerenggangan hubungan di titik terendah dengan Presiden Joko Widodo.
Hingga tidak diundangnya Nasdem dalam pertemuan di Istana Negara.
Karena sudah membentuk koalisi perubahan yang juga mendapat perhatian.
Di tengah isu kerenggangan, Surya Paloh justru bicara soal Pilpres 2024.
Dan kandidat calon wakil presiden Anies Baswedan.
Dengan Luhut Binsar Panjaitan, orang dekat Presiden Jokowi.
Apakah kerenggangan ini akan cepat berlalu atau malah berujung keretakan?
Dua kawan lama ini?
Pecah kongsi Surya Paloh dan Jokowi, semuanya akan dijawab secara buka-bukaan.
Dalam wawancara khusus dengan Surya Paloh, Ketua Umum Partai Nasdem di Political Show. Ya memang tidak diundang. Kenapa Pak alasannya Pak? Kalau tidak mendukung partai capres lain Pak? Loh, ini kan Nasdem itu ya, kita harus bicara apa adanya ya. Kan sudah memiliki koalisi.
Hari ini Presiden Jokowi tidak memerlukan saya dan Nasdem.
Apa memang besok juga tidak perlukan?
Apa lusa beliau tidak perlukan.
Apa sesudah dia tidak menjadi presiden lagi dia tidak memerlukan Nasdem?
Jadi wajar-wajar, dalam politik itu wajar-wajar saja.
Dan saya itu adalah pejabat publik sekaligus pejabat politik.
Jadi biasa kalau saya berbicara politik ya boleh dong.
Kalau bilang di titik terendah itu sudah bagus.
Yang saya takut kalau itu masuk kategori minus ya.
Jadi saat ini hubungannya minus?
Belum. Di titik.
Rendah, itu bisa naik kembali.
Tapi jangan minus.
Sulit dia untuknya bangkit kembali.
Malam ini Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh. Selamat malam, Pak Surya. Selamat malam, Yohana. Apa kabar?
Kabar? Baik. Oke, Pak Surya, terima kasih sudah meluangkan waktu untuk CNN.
Indonesia. Banyak sekali pertanyaan tentang isu politik yang harus saya tanya ke Pak Surya karena sudah berbulan-bulan kami meminta waktu sebetulnya, dan terima kasih.
Hari ini mau meluangkan waktu. Kita langsung ya Pak Surya. Baik, baik, baik. Dari peristiwa yang paling baru, 2 Mei kemarin Presiden Jokowi
Mengumpulkan 6 ketua umum partai politik di Istana Negara.
Tanpa ada Nasdem.
Dan Presiden mengatakan bahwa Nasdem memang tidak diundang.
Pak Surya karena sudah membentuk koalisi sendiri.
Respon Pak Surya seperti apa?
Saya harus menerima itu.
Daripada satu situasional.
Perkembangan situasional yang terbaru.
Dan itu kan keluar dari.
Statementnya Bapak Presiden ya.
Pak Jokowi menyatakan.
Bahwasanya Nasdem sudah punya.

Saya pikir benar itu.
Jadi Nasdem menerima
Begitu saja ketika kemudian.
Pengusiran secara halus terhadap Nasdem.
Dari koalisi pendukungnya Pak Jokowi.
Karena ini banyak yang mengatakan ini sebagai bentuk pengusiran halus, Pak.
Terhadap koalisinya Pak Jokowi.
Ada dua pendekatan.
Dalam kontekstual cara berpikir kita.
Kalau yang positif.
Mungkin Pak.
Harapannya Presiden Jokowi.
Untuk kita semakin memperkuat.
Posisi dan peran pemerintahan.
Merepresentasikan koalisi pemerintahan.
Di luar koalisi pemerintahan itu sendiri.
Bagaimana membawa pikiran-pikiran.
Yang selama ini barangkali belum.
Tersinergikan secara baik.
Memahami secara lebih utuh.
Seluruh kebijakan dan polisi.
Pemerintahan yang dijalankan oleh.
Administrasi roda pemerintahan.
Di bawah kepemimpinan Pak Jokowi.
Bisa dijelaskan dan diperankan oleh Nasdem.
Nah, itu kalau kita berpikir.
Ya kalau negatif thinking ya memang benar lah.
Bukan, saya pikir bukan pengusiran. Oke.
Mungkin barangkali ya.
Sudah menyatakan ya saya ini.
Bagaimana ya, merasa.
Nasdem itu masih kita perlukan atau tidak.
Itu yang sedang dalam pemahaman pemikiran.
Alam pikirannya Presiden Jokowi.
Kalau kita berpikir dalam perspektif.
Tapi kalau Pak Surya sendiri merasa
Bahwa Nasdem masih dibutuhkan dalam koalisi pendukungnya Pak Jokowi?
Saya pikir kalau kita berpikir secara normatif.
Tapi saya tidak hanya memikirkan secara normatif.
Saya mengusung Presiden Jokowi ini tidak dalam.
Aspek pendekatan normatif.
Toh saya mendukung Presiden Jokowi.
Dan Nasdem ini bukan baru.
Periode 2019 ya.
Dan seluruh daya kemampuan yang dimiliki oleh Nasdem.
Bagaimana mengupayakan Presiden Jokowi.
Sebagai kandidat presiden.
Untuk terpilih menjadi presiden.
Demikian juga periode berikutnya.
Seluruh kemampuan yang ada.
Mungkin orang yang paling sakit perut pertama.
Kalau terkena harus penyakit perut.
Karena melihat barangkali tren yang kurang baik.
Dari hasil survei terhadap Presiden Jokowi.
Ya pasti pribadi saya dan Nasdem.
Ini apa adanya.
Karena kita tidak berpikir secara linier.
Kita melakukan seluruh daya upaya.
Keluar daripada pemikiran-pemikiran yang linear tadi.
Nah, ini juga demikian.
Kenapa saya harus berpikir linear?
Hari ini Presiden Jokowi tidak memerlukan saya.
Apa memang besok juga tidak perlukan?
Apa lusa beliau tidak perlukan.
Apa sesudah dia tidak menjadi presiden lagi dia tidak memerlukan Nasdem?
Nah, saya berpikir yang tidak linear tadi.
Hidup ibarat sebuah siklus roda pedati.
Hari ini boleh dianggap barangkali ah kurang pas ini.
Bung Surya ya dengan Nasdemnya.
Karena mengusung Anies Baswedan.
Mungkin tidak selamanya begitu.
Saya berpikir dalam hal yang positive thinking.
Jadi tidak ada hal-hal yang terlalu luar biasa.
Nah, kecuali barangkali besok pagi.
Setelah wawancara ini Presiden menyatakan ya.
Saya akan mengambil sikap terhadap.
Partai-partai koalisi pemerintahan.
Di mana Nasdem barangkali sudah tidak kita perlukan.
Nah, itu lain halnya.
Tapi sepanjang itu belum ada.
Seluruh komitmen yang telah saya utarakan.
Untuk mendukung kepemimpinan Presiden Jokowi ini masih tetap.
Berjalan sebagaimana mestinya.
Kalau sudah tidak diinginkan kenapa tetap bertahan?
Meskipun tadi Pak Surya menyebutkan ada komitmen.
Tidak sekedar pragmatisme.
Kawan-kawan yang datang baik Golkar, baik Gerindra maupun PAN.
Hasil diskusi saya dengan Presiden Jokowi.
Bisa diterima atau tidak mereka.
Saya menyambut itu dengan secara hangat.
Dan mudah-mudahan hubungan kami juga tetap berjalan secara baik.
Pak Surya tadi menyebut ya.
Bahwa ini mungkin kurang pas karena pencalonannya Anies Baswedan.
Jadi faktor utamanya.
Memang karena Nasdem mencalonkan Anies Baswedan.
Sehingga dikucilkan dari Pak Jokowi dan dari koalisi pendukungnya, begitu Pak?
Anda sebagai presenter yang baik, anchor yang bagus.
Punya nalar, kemampuan daya analisis yang bagus, ya jawab sendiri.
Bapak merasa seperti itu?
Itu adalah merupakan mungkin.
Spontanitas atau kemarahan sesaat, Pak?
Wartawan tanya kenapa nggak diundang.
Ya memang nggak diundang.
Kalau Pak Jokowi punya pemahaman, pemikiran, kepentingan yang lebih komprehensif.
Pasti dia akan bisa lebih berdiplomasi ya.
Itu coba saya cek undangannya.
Beliau begitu spontan.
Apakah ini akan memberikan konsekuensi?
Apa ada orang marah?
Justru saya nggak sakit hati.
Saya tahu ini pemimpin.
Dan kepala negara.
Dia bapak dari kita semuanya.
Akan ada komunikasi ataupun pertemuan dalam waktu dekat dengan Presiden Jokowi?
Sepanjang Presiden Jokowi welcome, kenapa enggak? Oke.
Jadi belum ada.
Panggilan pertemuan ya Pak ya?
Sebagai ketua umum partai koalisi pendukungnya.
Setelah Bapak dan juga Nasdem mencalonkan Anies Baswedan sebagai capres gitu yang diusung oleh Partai Nasdem.
Bapak mengakui bahwa komunikasi antara Bapak dengan Presiden Jokowi yang dulunya kabarnya sangat dekat.
Itu. Nggak bisa ditutupin itu, Nana.
Kalau kita menempatkan.
Sebuah jawaban yang
Lebih jujur ya, itulah apa adanya.
Anda pernah tanya, Pak?
Kepada Pak Jokowi, kenapa harus
Karena kan Anda dan Partai Nasdem punya hak politik.
Untuk mengusung siapa yang akan berkontestasi pada Pilpres 2024.
Membuat hubungan yang sudah terjalin lama antara Nasdem, Pak Surya dan Pak Jokowi.
Harus merenggang hanya karena pilihan politik yang.
Mungkin dalam tanda kutip berbeda, Pak.
ya mungkin masalahnya itu karena kita tidak memiliki hak politik yang berbeda dengan pilihan nasdem dan pilihan jokowi

Lebih mengutamakan.
Agar keutuhan justru koalisi pemerintahan ini tetap terjaga.
Hingga lebih mudahnya.
Seluruh polisi kebijakan yang bisa dijalankan oleh Presiden Jokowi.
Sebagaimana yang kita harapkan.
Jadi nggak pernah tanya sama presiden kenapa?
apa komunikasi kita renggang
Kalaupun ada hal-hal yang serpihannya.
Pikiran-pikiran yang menggoda untuk perlu ditanyakan.
Kalau ini bukan merupakan hal yang
Primer begitu, yang utama.
Kita bisa tinggalkan itu dulu.
Nanti barangkali pada waktu yang lebih nyaman.
Kita bisa tanyakan itu.
Suatu saat Pak Surya akan tanya.
Ya, saya akan.
Kenapa kemudian kita harus merenggang seperti ini hanya karena Nasdem memilih jalan politik yang berbeda, Bang?
ya pasti dong

ya pasti dong kan sayang kalau kita tidak memilih jalan politik yang berbeda mengusungannya
Menyatukan semua yang sebenarnya merupakan sesuatu yang sudah kita miliki.
Apa yang sudah dimiliki dan apa yang pernah ada paling tidak.
Komunikasi, batiniah, hubungan yang begitu menyatu.
Itu kan sudah modal besar ya.
Yang harus bisa sebenarnya.
Menjadi sesuatu yang bisa kita andalkan bersama untuk menyatukan banyak hal.
Di dalam melihat dan melaksanakan.
Seluruh kepentingan kita bersama.
Pak Surya, kami dapat informasi ya.
Anda sempat memberikan masukan kepada Presiden Jokowi supaya tidak menunjukkan endorsementnya secara terbuka kepada calon-calon tertentu.
Pernah tanya Pak, kenapa presiden lebih menunjukkan endorsementnya ke
Dua paslon yang lain?
Kepada Ganjar dan juga Prabowo?
Saya justru amat confident sebenarnya Presiden Jokowi sudah.
Memahami hal itu.
Beliau cukup memahami bagaimana.
Terhadap harapannya sendiri.
Sebagai sahabat, sebagai kakaknya, sebagai pengusungnya.
Saya mempunyai keyakinan.
Beliau menginginkan hal-hal yang baik.
Bahkan yang terbaik yang bisa dia tinggalkan.
Apa yang kita sebutkan dengan istilah.
Pasca daripada selesainya.
Jabatan beliau sebagai presiden dan kepala pemerintah.
Menunjukkan endorsement kepada tokoh tertentu itu kan bukan legacy yang baik, Pak, dalam sistem demokrasi kita.
Bapak berikan masukan itu nggak ke beliau?
Secara diplomasi ya ada.
Itu kan berpulang kembali kepada pemahaman.
Dari seorang Jokowi.
Yang saya tahu adalah
Tekad dan semangat beliau itu adalah bagaimana untuk memberikan yang terbaik.
Tetapi ada hal yang tidak boleh dilupakan.
Arti keberadaan seorang Jokowi hari ini.
Sebagai seorang presiden.
Sebagai seorang kepala pemerintahan.
Nah, yang ketiga juga.
Sebagai seorang kepala negara.
Spirit sebagai seorang kepala negara yang melekat adalah.
Spirit dan semangatnya di sana.
Jadi Anda ingin katakan bahwa saat ini Pak Jokowi melupakan spirit.
Kenegarawanan yang beliau punya.
Dan Presiden Jokowi sendiri barangkali.
Yang mampu untuk membuat.
Tolok ukur ya.
Beliau masuk dalam kategori mana?
Kalau beliau bisa menganggap, ya ini saya masih sebagai seorang negarawan.
Anda menyayangkan, Pak?
Spirit kenegarawanan presiden yang.
Mungkin luntur ketika menunjukkan endorsement.
Kepada tokoh-tokoh tertentu.
Anda menyayangkan sebagai.
Saya bukan menyayangkan.
Kalau saya disuruh pilih.
Ya saya pasti memilih.
Dari apa yang saya kenal.
Yang tidak bergeser dari spirit.
Sebagai seorang yang ingin mengabdikan secara totalitas dirinya.
Sebagai seorang bapak bangsa.
Jadi kalau kita bisa simpulkan.
Saat ini hubungan Pak Surya dengan
Pak Jokowi ada di titik terendah selama.
Kalau bilang di titik terendah itu sudah bagus.
Yang saya takut kalau itu masuk kategori minus.
Jadi saat ini hubungannya minus?
Di titik yang saya khawatirkan.
Itu bisa naik kembali.
Tapi jangan minus.
Sulit dia untuknya.
Sekarang di titik terendah.
Spirit.
Kita semua.
ini titik asir rendah
Dari saya adalah mengupayakan ini untuk tetap terjaga. Pada positioning yang bisa tetap memberikan.
Katakanlah kontribusi yang cukup berarti bagi suksesnya jalannya administrasi pemerintahan.
Di bawah kepemimpinan seorang Jokowi. Selain hubungan yang rendah, Pak, antara Bapak dengan Pak
Jokowi saat ini dengan mencalonkan Anies Baswedan, Bapak merasa juga bahwa hubungan Nasdem dengan
PDI Perjuangan di titik yang sama rendahnya, bahkan mungkin minus.
Enggak juga. Saya nggak merasa begitu.
Berbeda program, berbeda pandangan, isu politik, saya pikir itu wajar.
Saya belum berjumpa dengan Mbak Mega, saya tanya apa Anda.
Kalau memang masalahnya Nasdem ini harus dijadikan sebagai sesuatu yang
Katakanlah harus berhadapan dengan pemerintahan yang dibangun dengan koalisi yang begitu baik.
Saya belum tentu barangkali jawabannya Mbak Mega akan sepakat juga kan. Semuanya kita sayang pada.
Dasarnya. Menjaga keutuhan pada dasarnya. Itu yang kita butuhkan. Karena ini memberikan
Implikasi sekali. Apa kita memang sudah taken for granted stabilitas nasional yang ada sekarang?
Ini akan berjalan baik. Dan terus akan berjalan baik kalau kita tidak merawatnya bersama, menjaganya bersama.
Concern saya di sana.
Anda ingin bertanya dengan Bu Mega tadi Anda katakan, tapi sampai saat ini tampaknya belum.
Ada komunikasi ataupun pintu komunikasi yang terbuka antara Pak Surya dengan Bu Mega. Anda

ada kebuntuan komunikasi antara
anda berdua belum belum kena waktu aja
saya tidak merasa
Berarti sayang juga.
Toh pengenalan dengan Mbak Mega.
Bukan lagi setahun 2 tahun ya.
Sudah hampir 40 tahun.
Ya semua buntu berarti kita.
Di republik ini kan.
Kita cari apa yang terbaik.
Dari yang terkesan barangkali sulit.
Kita bikin jadi lebih mudah.
Dari terkesan barangkali kita tidak pas.
Saya pikir itu.
Goal besar kita bersama.
Anda berusaha untuk menjalin komunikasi.
Nggak dengan Ibu Mega? Artinya.
Meminta waktu untuk bertemu karena kan ini.
Kalau tadi Anda katakan tidak ada.
Kebuntuan komunikasi, tapi publik.
Dan juga masyarakat itu bisa melihat bahwa.
Nasdem dan juga PDI Perjuangan.
Banyak berseberangan, banyak memilih.
Jalan politik yang berbeda begitu.
Salah satunya yang paling krusial adalah.
Soal sistem pemilu, Pak.
Sistem pemilu memang berbeda.
PDIP menginginkan yang tertutup.
Tapi kan itu kan berarti bahwa.
Personal satu sama lain.
Sudah tidak ada bisa berkomunikasi kan.
Harusnya bisa terbuka.
Secara personal Anda ingin berkomunikasi dengan beliau?

secara personal anda ingin berkomunikasi dengan ibu mega
Pak Surya ingin berkomunikasi dengan Bu Mega.
Secara organisasi apakah kemudian
Di masa yang akan datang.
Terutama di pemilu 2024.
Nasdem dan juga PDI Perjuangan bisa berkoalisi.
Atau memang ya kami sudah memilih jalannya.
Kalau memang sekarang dengan capres yang berbeda.
Ya pasti kita sampai kepada.
Hantaran pada pemilu itu.
Ya pasti berbeda.
Tapi kan kita tidak hanya melihat.
Sampai kepada hantaran pemilu.
the next faska pemilu juga harus kita pikirkan bersama
Pasca pemilu juga harus kita pikirkan bersama.
Bagaimana kita mau melanjutkan?
Pengabdian kita untuk membangun bangsa ini.
pengabdian kita untuk membangun bangsa ini
Apakah kita menganggap
Hanya kita aja yang bisa melaksanakan.
Seluruh kebijakan politik negeri.
Ini.
Dalam sikap kemandirian kita.
Atau kita masih bisa meyakinkan diri.
Kita tidak bisa berbuat apa-apa.
Tanpa kawan-kawan dalam membangun.
Kebersamaan. Jadi Nasdem mau.
Saya pikir kebersamaan itu harus tetap terjaga.
Koalisi dengan PDI Perjuangan.
Dengan siapa aja.
Nggak ada batasnya itu.
Sekarang kita menghadapi pemilu.
Tapi kan tidak setiap hari pemilu.
Dia cuma satu hari.
Kemudian menghasilkan hasil pemilu.
Ada pemerintahan baru.
Di sana ada pilihan-pilihan kita.
Mendukung pemerintahan baru.
Atau di luar pemerintahan baru.
Atau kita hanya mengatur pemerintahan baru?
Ketika capres kita.
Kita yang mengatur pemerintahan baru.
Prinsip dasar bagi Nasdem.
Jangan coba mengatur negeri ini hanya sendiri.
Tidak ada manfaatnya itu.
Dan itu tidak membangun semangat kebersamaan.
Memperkuat semangat persatuan kita.
Lebih mempermudah progres.
Percepatan pembangunan itu sendiri.
Tapi bagi siapa pun.
Barangkali kandidat lain.
Mungkin yang memenangkan.
Polisi dan belit politiknya.
Tapi bagi kita,
Tidak pernah keberatan untuk menyatakan.
Kalau dia memerintah, kita di luar pemerintahan.
Hanya dua hal yang diminta oleh Nasdem.
Kita bisa bersama dengan siapa pun.
Saya pikir itu konsekuensi yang harus diterima ya.
Bagaimana kita sekarang ini untuk berkilah?
Menyatakan nggak ada itu pencegahan.
Nggak ada itu upaya-upaya untuk lebih menghambat.
Ya fakta lapangannya demikian.
Berarti memang ada penjegalan?
Ya pastilah ya.
Bahwa Mas Anies Baswedan.
Sebagai pengusung utamanya Mas Anies Baswedan.
Banyak penjegalan yang.
kita harus berkontestasi
Bisa berlayar dalam kontestasi.
Pikir itu konsekuensi yang harus.
Ada itu pencegalan. Nggak ada.
Ada penjegalan? Ya pastilah itu.
Nggak tahu. Terasa bagaikan angin yang menyentuh ya, tangan dan bahu kita.
Ada desiran, tapi kita nggak bisa tangkap angin itu.
Penjegalan dari kekuasaan atau dari lawan politik?
Saya nggak tahu, mungkin dari supranatural kali.
Tapi Anda meyakini bahwa Anies Baswedan bisa berlayar dalam kontestasi Pilpres 2024?
Anda harus yakin itu ya Pak Surya.
Kalau saya nggak yakin, sudah harus balik kanan nih.
Apalagi yang kita milikin kalau bukan keyakinan itu sendiri.
Yang kami dengar keyakinan itu yang membuat juga Nasdem mengalami serangan-serangan.
Baik serangan politik ataupun serangan serangan dari.
Pak Surya sudah siap dengan segala risiko itu?
Sebetulnya saya orang yang bukan terlalu kuat untuk menghadapi itu.
Saya sama, barangkali lebih kuat Nana daripada saya.
Baik kondisi fisik atau apa saja.
Tapi satu hal yang saya pahami.
Niat baik untuk melaksanakan satu rencana baik.
Dan pikiran-pikiran baik.
Itu sendiri adalah merupakan kekuatan.
Yang sulit untuk ditaklukkan.
Saya percaya itu.
Soal niat baik ya, Pak.
Tapi kan sekali lagi.
Maju kontestasi pilpres itu sudah ada yang mengatur.
Meskipun kita juga berusaha ya Pak ya.
Tapi seandainya nanti seorang Anies Baswedan gagal untuk ikut kompetisi Pilpres 2024.
Alternatifnya apa, Pak?
Apakah kemudian menyorongkan Anies menjadi
Cawapresnya Prabowo Subianto masuk ke dalam opsinya Pak Surya?
Kalau dia udah gagal, kita terima kegagalan itu.
Bagi siapa pun yang berhasil menggagalkan Anies Baswedan.
Untuk tidak maju.
Masa diterima begitu saja, Pak?
Masa nggak ada opsi kedua?
Mungkin ada simulasi matriks misalnya.
Oke, Mas Anies gagal menjadi capres dari koalisi perubahan.
Daripada sayang mungkin kita bisa menyorongkan menjadi cawapres di.
Koalisi yang lain.
Tapi kalau ke koalisinya PDI Perjuangan agak sulit mazhab politiknya.
Tapi mungkin ke Prabowo.
Memang pendekatannya mencalonkan Anies Baswedan ini bukan semata-mata pragmatisme.
Untuk apa calonkan Anies kalau untuk pragmatisme?
Anies dicalonkan karena memang itu adalah panggilan sejarah untuk bangsa ini.
Untuk menguji konsistensi pluralisme kita.
Nasionalisme kebangsaan kita.
Untuk menyatukan bagaimana.
Agar polarisasi bukan lagi merupakan satu komoditas politik.
Agar pemilu berjalan lebih tertib, lebih tenang, lebih matang, lebih sehat.
Pak Surya bicara supaya polarisasi tidak menjadi komoditas politik.
Anda meyakini bahwa polarisasi politik identitas tidak akan digunakan oleh orang orang yang menjadi pendukungnya Mas Anies?
Meskipun Mas Anies mungkin sudah punya komitmen ya tidak akan menggunakan.
Cara cara itu. Tapi bagaimana dengan pendukungnya, kan tidak bisa dikontrol Pak Surya.
Siapa yang bisa menjamin itu?
Tapi kita berupaya sepenuhnya.
Sebaliknya, kepada siapa pun yang menghujat.
Pikiran-pikiran yang menemukan tuduhan politik identitas yang terus-menerus dijalankan.
Oleh kelompok pendukung Anies Baswedan.
Sebenarnya nasionalisme mereka pada kadar yang seperti apa?
Benar-benar sebagai nasionalisme sejati.
Runtutannya adalah toleransi.
Itulah nasionalis sejati.
Dia terbuka, dia memberikan toleransi.
Bukan hanya berhenti pada hujatan.
Bagaimana kita membangun bangsa ini?
Tapi prakteknya kita hanya berhenti pada sang penghujat.
Kita yang paling benar, orang lain semua salah.
Nasionalis model apa?
Negeri ini menjerit dengan pikiran-pikiran seperti ini.
Kita mau membangun politik kita dengan bangun kesadaran yang lebih sehat.
Demokrasi kita yang lebih kuat.
Agar pemimpin-pemimpin kita bukan hanya berhenti sebagai politisi.
Dia lahir sebagai negarawan.
Tapi minus negara.
ini yang diperjuangkan nasdem
Ini yang diperjuangkan Nasdem.
Bisa saja semua orang salah persepsi terhadap pikiran-pikiran Nasdem.
Bisa bilang Nasdem terjebak.
Bisa bilang Nasdem sudah terjual pikiran-pikiran nasionalismenya.
Berubah menjadi pengusung politik identitas.
Pertanyaan, siapa mereka ketika negeri ini memanggil mereka?
Pak Surya, Anda merasa kesulitan menghilangkan cap politik identitas dari seorang Anies Baswedan?
Ketika praktek kenyataan itu yang ada.
Referensi dirinya dalam menjalankan pemerintahan 5 tahun di Jakarta.
Itu memberikan, katakanlah, confident diri saya.
Di beberapa survei Pak yang dirilis, elektabilitasnya Anies Baswedan itu cenderung menunjukkan penurunan.
Nasdem gak khawatir, Pak?
Ada fluktuasi yang biasa normal terjadi.
Tapi ini angkanya turun terus, Pak.
Dan di beberapa daerah yang dulunya unggul kemudian mengalami penurunan.
Ini tidak mengkhawatirkan?
Ada hikmahnya kalau dia dianggap turun.
Tekanan terhadap Anies juga menurun.
Anda merasakan itu juga?
Daripada dianggap tinggi terus.
Ini juga harusnya bisa dijadi referensi pemahaman bagi kita semuanya.
Dianggap underdog itu kadang-kadang ada untungnya juga, ada baiknya.
Tidak selama yang dianggap sebagai alpha, yang superior, champions.
Bola masih bundar dan bulat.
Dan ini sedang disepak satu sama lain.
Salah-salah, ada pihak lawan yang bawa bola nendang ke golnya sendiri.
Kita kan nggak tahu.
Biasa dalam pertandingan kadang-kadang.
Detik-detik terakhir.
Jadi itu bukan parameter kita deh.
Tapi dalam pertemuan di Bukit Hambalang dengan Ketua Umum Partai Gerindra Pak Prabowo Subianto.
Ada percakapan empat mata antara Pak Surya dengan Pak Prabowo.
Di situ dikatakan bahwa kalau misalnya Anies Baswedan gagal masuk putaran kedua.
Maka Nasdem dan juga Pak Surya akan mengalihkan dukungan ke Pak Prabowo.
Lebih memilih mengalihkan dukungan ke Pak Prabowo yang dulu 2014 dan 2019.
Bapak tidak dukung?
Kami konfirmasi, Pak, makanya.
Coba tanya dulu.
Sama siapa konfirmasinya?
Satu komitmen kami bersama.
Persahabatan yang sudah baik dan terjaga selama ini.
Harus bisa kita jaga lebih baik lagi dari sekarang dan ke depan.
Kita masing-masing berkompetisi secara baik.
Kita masing-masing membuat suasana pemilu yang cukup kondusif.
Dan tidak tertutup kemungkinan kita saling mendukung.
Berarti itu betul ya Pak?
Ya, saling mendukung.
Di putaran kedua kalau calon.
Bukan putaran kedua ya, apa saja.
Jadi pernyataan tadi pernah disampaikan, Pak?
Itu kan pembicaraan bukan pernyataan yang tertulis, terbuka.
Tapi itu bentuk dukungan lah ya.
Ke Pak Prabowo sebagai kawan lama.
Pak Prabowo pun diam-diam dukung saya.
Kan saya tidak bisa utarakan.
Apa permintaan Pak Prabowo juga pada saya?
Beberapa kali media mengetahui pertemuan Anda dengan Pak Menko Marves ya.
Luhut Binsar Panjaitan.
Bahkan yang paling baru hari ini, Pak.
Di Wisma Nusantara, Pak Surya makan siang dengan Pak Luhut.
Yang kami dapat informasi, Pak Luhut mencoba merayu Pak Surya untuk mendukung Pak Prabowo.
Atau justru malah sebaliknya, Pak Surya meyakinkan Pak Luhut untuk mendukung Anies?
Komunikasi dalam pertemanan.
Bagaimana kita saling melengkapi, saling bertukar informasi, saling menguatkan hati kita.
Itu jauh lebih baik.
Hal-hal yang ruwet kita anggap mungkin karena kemampuan komunikasi batin yang masih terjaga baik.
Itu bisa kita bikin mudah.
Jadi betapa pentingnya komunikasi batin tadi.
Itu yang nggak boleh retak.
Dari pertemuan demi pertemuan yang ada, kita selalu bertukar pikiran terhadap masalah-masalah berbagai wacana yang ada.
Seperti tadi siang juga demikian.
Kalau memang spesial.
Pak Luhut merayu saya untuk ini, tidak ada juga.
Bapak meyakinkan Pak Luhut?
Ada standing order kami masing-masing yang saling menghargai.
Jadi Pak Luhut dengan pilihannya, Bapak dengan jalan pilihan Bapak.
Saya belum tahu pilihan Pak Luhut.
Pilih Ganjar atau pilih Prabowo atau pilih Anies.
Pilih Anies nampaknya berat lah ya.
Tapi entah Ganjar apa Prabowo saya belum tahu.
Kenapa Bapak bilang Pak Luhut berat pilih Anies?
Berat ini ya sampai hari ini.
Besok kan belum tahu.
Jadi Bapak dalam rangka meyakinkan supaya

Itu apa adanya ya.
Tapi saya belum tahu juga Pak Luhut sudah firm pilih Bapak Prabowo atau pilih Pak Ganjar. Belum.
Saya pikir itu biarkanlah itu ada dalam pikirannya dan keputusannya.
Tadi pada saat selesai pertemuan Pak Luhut sempat menyatakan kepada wartawan.
Memberikan saran nama cawapres untuk Anies Baswedan kepada Pak Surya.
Ada pernyataan resmi dari Pak Luhut bahwa pada saat pertemuan dengan Pak Surya, saya memberikan saran soal nama cawapres untuk Anies Baswedan. Karena Pak Surya
Karena Pak Surya bertanya kira-kira siapa sosok yang cocok.
Betul ya Pak ya?
Ya, dalam pembicaraan cawapres ada kita singgung tadi.
Ya, berbagai macam wacana sudah dibicarakan, tapi belum membicarakan apa kesepakatan, tidak ada itu.
Nama-nama yang diajukan Pak Luhut?
Belum ada juga.
Nama nama yang diajukan Pak Luhut masuk nggak Pak dari nama nama yang beredar di publik saat ini sebagai kandidat cawapresnya Mas Anies?
Ya justru Pak Luhut juga bertanya pada saya.
Saya bilang, apa yang baik menurut Pak Luhut?
Pak Luhut memberikan kriteria. Itu.
Pak Luhut memberikan kriteria mungkin yang cocok buat Mas Anies seperti apa?
Apakah harus dari Indonesia Timur seperti yang dibilang oleh beberapa pihak atau mungkin dari tokoh NU yang kuat di Jawa Timur?
Atau mungkin dari background muda ataupun senior.
pak luhut memberikan kriteria itu nggak pak
Belum, belum, belum.
Belum tahap.
Tapi kan beliau memberikan saran nama-nama, Pak.
Belum ada itu.
Oke Pak, kalau Bapak nggak mau buka namanya, berapa nama tadi yang disebutkan oleh Pak?
Ada juga.
Tidak ada spesifik.
Ini sesungguhnya belum.
Tapi justru barangkali saya menyatakan, mungkin bagus kalau Anda bisa memberikan kontribusi nama, saya bilang.
Kan bagus juga.
Nah, kalau itu saja dia bisa mampu memberikan kontribusi nama, itu berarti sudah ada empati, sudah bagus.
Ini kan bagus.
Tapi itu belum.
Dan saya bisa pahamin itu belum ada.
Jadi kalau dari apa yang disampaikan oleh Pak Surya, empati yang muncul dari Pak Luhut kepada Mas Anies itu berarti Pak Surya selama ini.
selama pertemuan memang dalam rangka menyebutkan
Dalam rangka meyakinkan Pak Luhut untuk bisa menerima Anies begitu?
Saya tidak menyatakan itu.
Saya melihat masalahnya ya, mungkin Pak Luhut bersama saya ini melihat sebagai teman yang cukup lama.
Dan sekaligus sama-sama yang paling merasa dekat mendampingin Presiden Jokowi.
Jadi Anda bisa simpulkan sendiri.
Tentu karena masing-masing merasa punya kedekatan khusus, itu harus saya katakan.
Dengan Presiden Jokowi ini.
Pasti ada kegalauan sedikit barangkali di hatinya.
Kalau dia lihat ini ada frekuensi yang kurang pas sedikit banyaknya.
Saya pikir pada titik itu.
Pak Luhut berusaha nggak, Pak, untuk membantu Bapak memperbaiki hubungan yang di titik rendah itu dengan Presiden Joko Widodo?
Yang pasti beliau pasti menginginkan persahabatan yang hangat, hubungan yang hangat, itu bisa terjaga.
Jadi kalau ada yang nggak pas, bagaimana mau bikin pas? Kan?
Jadi beliau akan membantu untuk membuat yang tadinya tidak pas ini menjadi pas.
Membantu untuk mengkomunikasikan kembali, memperbaiki hubungan yang rendah tadi.
Saya belum tahu ke arah itu.
Tadi nggak dibicarakan, Pak?
Enggak, saya nggak bicarakan hal itu.
Karena itu saya yakinin itu.
Sama aja kalau Pak Ruhut ya demikian ya pasti saya juga akan berpikir begitu.
Bicara soal sosok cawapres Pak, Bapak kan minta saran ya kepada Pak Luhut.
Ini sebenarnya lebih banyak saling menggoda saja sebenarnya hal-hal itu.
Jadi bukan hal yang terlalu serius lah, Nana.
Tapi tadi dibuka sama Pak Luhut.
Tapi sebenarnya sosok cawapres yang diinginkan Nasdem, diinginkan Pak Surya untuk mendampingi Anies seperti apa sih, Pak?
Saya pikir pertama kan Anda harus ingat.
Sejak awal kita mendeklarasikan Anies, saya katakan.
Penetapan pilihan referensi utama itu harus datang dari Anies.
Berikan aja pada dia.
Apakah dia nanti akan konsultasikan kembali, itu kita hargai.
Tapi kita berikan hak pada dia.
Haknya ada di Mas Anies, tapi kan pasti ada preferensi khusus ataupun kriteria khusus yang diinginkan Nasdem.
Saya menginginkan yang bisa berduet baik kepada dia.
Spellnya harus jalan.
Kalau ini yang satu lama lain ada sedikit aja nggak pas.
Itu sayang sekali.
Jadi nggak tertarik Pak masuk koalisi besarnya Golkar dan juga PKB?
Jadi sama saja kita tidak memungkinkan lagi untuk mempertahankan Anies.
Untuk apa itu?
Kenapa kita berimajinasi saja pun udah salah.
jadi kita harus berpikir pikir
Elektoral menjadi pertimbangan nggak, Pak?
Atau mungkin harus dari daerah khusus tertentu begitu seperti Jawa Timur atau tokoh dari kalangan NU?
Itu nggak menjadi pertimbangannya Nasdem, Pak dan Pak Surya?
Ya pastilah.
Bagian pertimbangan itu tidak pertimbangan utama.
Pertimbangan utama kita pada andalan kita pada capresnya sendiri.
Komplementrinya ya Wapres.
Jadi saya agak berbeda.
Mungkin yang saat yang lain.
Inilah saat di mana Wapres menentukan strategi kemenangan dan menentukan kemenangan capres.
Ya, banyak pengamat menyatakan seperti itu.
Tapi bagi saya tetap capres adalah yang super dominan menentukan.
Jadi dalam kontestasi Pilpres 2024 dalam pandangan Pak Surya, Wapres itu bukan faktor penentu kemenangan.
Nah, bagi saya tidak utama.
Bukan penentu utama.
Bukan penentu utama.
Penentu utama tetap adalah capres.
Siapa pun pendampingnya Mas Anies sebetulnya bukan penentu utama kemenangan Pilpres.
Memang itu.
Dan kehati-hatian memilih wapres ya wajar sekali.
Dan itulah semestinya.
Tapi jangan kita merubah mindset kita berpikir ini penting sekali wapres ini.
Kalau enggak, apa artinya capres kita?
Berarti tidak dominan dia.
Tidak unggul sekali.
Petinggi Partai Nasdem menyebut bahwa sudah ada 5 nama, Pak, yang menjadi kandidat kuat pendampingnya Mas Anies Baswedan.
Ada Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa, Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar, Ketua Umum Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono, Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto, dan Menko Polhukam Mahfud MD.
Betul Pak, lima nama itu?
Saya baru dengar dari Anda.
Jadi nggak benar Pak lima nama itu?
Ya, mungkin itu wacana yang barangkali keluar secara spontan dari beberapa figur elit Partai Nasdem ini.
Tapi rasa-rasanya pasti berkisar-kisar nggak jauh-jauh dari situ.
Tapi lima nama itu Bapak pertimbangkan ya?
Saya pikir kalau itu dimintakan kepada saya pertimbangkan.
Tapi tetap saya kembalikan, harusnya yang memberikan referensi utama, kalaupun harus diajukan itu, tetap kepada Bung Anies lah.
Pak Surya dan Nasdem akan menerima apa pun pilihan cawapresnya Mas Anies ya?
Itu memang konsekuensi kita yang sudah menyerahkan itu.
Nasdem menjadi partai yang sangat resisten, Pak, dalam tanda kutip terhadap Mas AHY untuk menjadi cawapresnya Mas Anies, itu betul?
Enggak juga. Kenapa harus resisten? Kenapa? Apa yang salah?
Karena yang kami dapat infonya Mas AHY dianggap kurang berpengalaman di bidang militer, jadi sulit untuk mengkonsolidasikan.
Semuanya ada plus minus. Nggak ada semua kandidat yang tidak memiliki plus minusnya. Ada kurangnya di sini, ada kelebihannya di sana.
Cuman yang kita mau cari, yang kurangnya lebih sedikit, yang plusnya lebih banyak.
Mungkin itu menjadi pertimbangan. Tapi resisten saya pastikan nggak ada itu.
Kalau pada akhirnya Mas Anies memilih Mas AHY, Pak Surya juga akan menerima itu?
Tapi sebetulnya kami dengar preferensi utamanya bukan itu, bukan Mas AHY, tapi Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa.
Belakangan nama Menko Polhukam Pak Mahfud MD juga ikut masuk. Kenapa kemudian Partai Nasdem punya preferensi tokoh yang harus mendampingi Mas Anies?
Berasal dari Jawa Timur dan dari kalangan NU. Apakah kemudian karena Jawa Timur ini battleground, Pak, di Pilpres 2024?
Saya pikir salah satu perhitungannya ya. Dari katakanlah berbagai masukan yang ditujukan kepada saya.
Memang prevensi elektoral yang harus terbangun itu di daerah.

Nah, kita mengenal ada tiga.

Di luar Jakarta dan Banten itu ya. Jabar, Jateng, Jatim.
Nah, itu yang harus benar-benar diamatin secara baik.
Kalau itu bisa rata-rata saja Bung Anies di sana itu, baik menang dan kalahnya, tidak terlalu jauh.
Ya, potensi kemenangan Anies ya tinggi sekali.
Jadi untuk Nasdem, untuk Pak Surya, Jawa Timur menjadi faktor yang harus sangat diperhatikan ya.
Saya yakin kalau di tiga Jawa ini, katakanlah plus minusnya itu rata-rata.
Ada yang plus, ada yang minus, ada rata plus, hampir rata-rata, tidak complang sekali.
Potensi kemenangan Anies tinggi sekali, amat tinggi.
dan ekspresidennya bung anies itu

Kalau Bu Khofifah kemudian gagal menjadi cawapresnya.
Mas Anies, kabarnya sejak jauh-jauh hari Partai Nasdem juga menjajaki pendekatan dengan PKB untuk menjadikan Cak Imin sebagai cawapresnya Mas Anies.
Memang betul begitu, Pak?
Belum sampai ke tahap itu saya pikir.
Tapi hubungan baik yang sudah terjalin selama ini dengan PKB, dengan Imin, saya pikir saya juga sebagai kakaknya itu ya.
Dari sejak awal koalisi dengan Presiden Jokowi memang saya ajak beliau, PKB, ya, itu masih terjaga baik sampai saat.

Cak Imin masuk dong ke dalam nama yang mungkin diperhitungkan kalau tokoh Jawa Timur seperti Bu Khofifah, Pak Mahfud tidak.
Sampai sekarang ini saya menghormati sekali. Sudah ada deklarasi Bung Pak Cak Imin dan Pak Prabowo ya.
Politik kan cair, Pak Surya. Semuanya masih mungkin politik cair, the art of possible.
Bisa aja, tapi penghormatan saya itu tidak.

Dia bilang.
Jadi Nasdem tidak mau mengganggu koalisi yang sudah terbentuk.
Kalau kita tidak bisa memperkuat, ya kenapa kita harus ganggu?
Tapi Nasdem intens berkomunikasi dengan Partai Golkar.
Sampai Pak Surya di Singapura kemarin berkomunikasi bertemu dengan petinggi Partai Golkar.
Itu fotonya sudah menyebar, Pak.
Di mana-mana untuk menjajaki kemungkinan koalisi Golkar masuk ke dalam koalisi perubahan.
Dan Erlangga Hartarto, Ketua Umum Golkar, bisa jadi cawapresnya Mas Anies, itu betul ya Pak?
Belum sampai ke tahap sana.
Hubungan baik dengan Golkar itu benar.
Tahun saya di Golkar, sekaligus pernah menjadi ketua Dewan Pembina Golkar, itu benar.
Ada romantisme dengan kawan-kawan Golkar itu benar.
Tapi penjajakan bagaimana supaya Golkar berada di posisi Anies belum sampai ke tahap itu.
Tapi jelas bahwasanya kedekatan itu merupakan modal.
Yang memungkinkan itu semuanya bisa terjadi.
Tapi sebagai bagian dari romantisme, Pak Surya berharap nggak Golkar bisa bergabung dengan koalisi perubahan, mungkin mengulang romantisme di 2004 pada saat mengusung Pak SBY JK?
Dengan catatan tidak mempersulit Golkar.
Anda boleh percaya itu.
Ngapain dia harus bergabung dengan koalisi perubahan kalau di kondisinya semakin sulit?
Maksudnya kondisinya sulit, maksudnya dijegal begitu Pak?
Iya, bermacam hal. Golkar harus yakin dia.
Saya ingin bergabung dengan koalisi perubahan.
Dengan segala resikonya.
Dengan segala hal yang baik, pikiran yang baik, nah, kemudian bisa menatap harapan yang baik, kenapa tidak?
Tapi kalau ini hanya untuk mempersulit kondisi kawan-kawan di Golkar, ya janganlah.
Di sisi lain Golkar dan juga PKB menggagas koalisi besar, Pak.
Nasdem tertarik nggak Pak masuk?
Koalisi besar, Nasdem tertarik atau tidak? Itu apa?
Mencalonkan Anies Baswedan itu adalah sesuatu yang.
The ultimate daripada goal untuk dibawa menjadi capres.
Diperjuangkan untuk terpilih.
Katakanlah seluruh alat kelengkapan persyaratan.
Presidensial threshold harus terpenuhi dan kita sudah penuhi.
Jadi nggak tertarik Pak masuk koalisi besarnya Golkar dan juga PKB?
Itu sama saja kita tidak memungkinkan lagi untuk mempertahankan Anies.
Untuk apa itu? Kenapa kita berimajinasi saja pun udah salah.
Ya udah, satu Anies, jalankan.
Terima kasih sekali Pak Surya sudah menjawab pertanyaan-pertanyaan.
Yang menjadi pertanyaan juga di publik begitu ya.
Banyak sekali tadi dan bagus-bagus sekali, Pak.
Semoga nanti publik terpuaskan dan tahu kondisi politik di tanah air.
Seperti apa jelang pemilu presiden 2024.
Terima kasih sekali Ketua Umum Partai Nasdem Pak Surya Paloh atas waktunya kepada CNN Indonesia.